Pelajar Indonesia meraih prestasi gemilang dalam ajang Olimpiade Matematika Internasional di Singapura.
Salah satu peserta dari Indonesia bahkan berhasil meraih nilai tertinggi dan menyabet gelar Grand Champion.
Pelajar tingkat sekolah dasar, sekolah menengah pertama, dan sekolah menengah atas perwakilan Indonesia.
Berhasil menduduki peringkat ketiga terbaik dari 14 negara peserta Olimpiade Matematika Internasional 2017 di Singapura.
Senin malam, rombongan pelajar ini mendapat sambutan dari orang tua, guru, dan pengurus Klinik Pendidikan MIPA atau KPM.
Saat tiba di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Mereka berhasil membawa pulang 14 medali emas, 26 medali perak, serta 50 medali perunggu dan 38 penghargaan merit.
Bahkan salah satu peserta bernama Irfan Urane Aziz mendapat nilai tertinggi untuk kelas 10 dan meraih gelar Grand Champion.
Prestasi yang diraih tahun ini lebih baik dari keikutsertaan para pelajar Indonesia di ajang yang sama tahun lalu.
Persiapannya saya ngerjain soal.
Ya saya ngerjain soal.
Terus ada karantina juga dari KPM.
Jadi saya sama teman-teman saya belajar bareng.
Sampai pas di Singapura pas lombanya.
Bisa ceritain nggak, Pan? Itu dapat itu lomba apa aja sih itu?
Jadi lombanya 4 hari.
Hari pertama tuh kita datang kan, terus hari keduanya kita langsung lomba.
Lombanya tuh 18 soal, 1,5 jam.
Terus besoknya langsung pengumumannya.
Grand Champion tuh juara apa sih?
Itu nilai yang terbaik di antara kelas 10.
Yang jelas hasilnya anak itu mendapat 14 emas, 26 perak, 50 perunggu, dan 38 merit.
Terus terang ini di atas standar yang ditentukan oleh panitia.
Karena mungkin anak-anak kita sekarang, ya kebetulan kita banyak juga mengirimkan siswa-siswa yang mereka ikut Olimpiade Sains Nasional.
Dapat emas, perak, perunggu, sehingga prestasi kita jauh lebih bagus.
Ada prestasi yang unggul, Pak?
Kalau saya lihat sih sekarang kita.
Posisi ketiga lah, karena seperti biasa Cina itu cukup mendominasi dan juga Filipina gitu sekarang tuh, seperti itu.
Menurut pihak KPM, batas waktu pengerjaan soal masih menjadi salah satu kesulitan yang dialami peserta.
Hal itu menjadi bahan evaluasi KPM untuk keikutsertaan tahun berikutnya.